Itu mantan Creative Director Asian Games 2018 Wishnutama Kusubandio juga datang ke Istana Kepresidenan RI Senin siang.
Belum menjelaskan apa tujuan kedatangannya ke Istana Presiden.
Sementara pengusaha dan mantan Ketua INASGOC serta mantan Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin, Erick Thohir, juga datang menyambangi Istana Negara pada Senin siang.